Di tengah bencana kekeringan, warga Desa Tegal Arum, Kecamatan Mranggen, Kabupaten Demak, Jawa Tengah.
Dihebohkan dengan sumur milik salah satu warga yang tiba-tiba penuh dengan air hingga meluber ke bibir sumur.
Saking jernihnya, air tersebut dapat langsung diminum.
Padahal sebelumnya debit air sumur sedalam 10 meter tersebut berkurang drastis.
Inilah video yang diambil warga saat air sumur di dalam rumah Siti Aminah di Desa Tegalarum,
Kecamatan Mranggen, Kabupaten Demak tiba-tiba membeludak dan luber hingga keluar dari bibir sumur.
Bahkan meski ditampung menggunakan bak dan juga beberapa galon, air tersebut terus bertambah hingga menggenangi lantai rumah.
Ditemui Kamis siang, Siti Aminah mengaku kejadian tersebut terjadi pada Sabtu malam selepas maghrib.
Meskipun senang ada air melimpah, kejadian tersebut sempat membuat panik warga sekitar.
Karena sumur warga lainnya debit airnya tidak mengalami perubahan.
Bahkan beberapa di antaranya harus digali lagi.
Agar muncul sumber airnya.
Selain itu, warga khawatir jika sumber air tidak berhenti bisa mengakibatkan banjir.